Tampaknya bagi Anda yang ingin memiliki rumah baru, ini momentum yang pas.
Ketentuan ini berlaku efektif per Agustus 2000.
Kebijakan Bank Indonesia melonggarkan kebijakan makroprudensial ini khusus rumah tapak, rumah susun, dan rumah toko.
Selain itu, Bank Indonesia juga melonggarkan kredit atau pembayaran inden dengan pengaturan pembayaran bertahap sesuai dengan progres bangunan.